Teka-teki penemuan 10 potongan tubuh manusia mulai terkuak.
Setelah penyidik Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Dan Polres Kabupaten Bekasi menangkap dua orang tersangka pelaku berinisial MP dan FM.
Hasil pemeriksaan sementara, para tersangka mengaku tega menghabisi nyawa korban.
Bernama Rido Suhendra lantaran korban yang bekerja sebagai ojek online ini.
Pernah berselingkuh dengan istri salah satu tersangka yang berinisial MP.
Saksi mata sempat menyebut kedua tersangka yang bekerja di tempat penitipan motor.
Di Tambun Selatan, Bekasi ini terlibat cekcok dengan korban.
Bahkan tersangka sempat mengancam korban dengan membawa senjata tajam jenis golok.
Malam Jumat, terus kejadiannya jam 2 udah ributnya.
Yang ribut itu siapa aja, Pak?
Antara pelaku sama korban doang, berdua apa?
Gimana? Banyakan yang ributnya?
Cuman bawa golok doang, ributnya sama siapa-siapanya nggak tahu dah, kurang tahu.
Oh, yang bawa golok itu pelaku?
Selain mengamankan para tersangka, polisi juga menyita barang bukti berupa golok.
4 unit telepon genggam, tali rapia, dan 1 unit mobil.
FM ya, sakit hati terhadap korban karena korban pernah menghina pelaku FM dan istri pelaku FM.
Selanjutnya pelaku MAP sakit hati dengan korban karena almarhum istri pelaku.
Ya, istri pelaku ya, dari MAP ini pernah dicabuli oleh korban.
Jadi itu motifnya.
Para tersangka dikenai pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Dan pasal 338 dengan pidana maksimal hukuman
Tim Liputan CNN Indonesia.